Anosmia atau kehilangan daya penciuman merupakan salah satu gejala yang dialami orang yang terpapar COVID-19.
Inilah gejala yang paling umum terjadi pada pasien COVID-19.
Menurut peneliti dari Office National Security pada 2020 di Inggris,
Gejala anosmia akibat COVID-19 tak hanya terjadi pada pasien bergejala.
Maka gejala ini disebut sebagai gejala COVID-19 yang paling sering terdeteksi selain demam dan batuk.
Pada COVID itu biasanya datangnya tiba-tiba atau sudden.
Dia langsung bilang penciuman.
Nah, itu biasanya dia akan memberat seiring dengan perberatan gejala COVID itu sendiri.
Kemudian yang kedua, membedakannya adalah anosmia pada COVID itu biasanya diikuti juga dengan disgesia.
Disgeusia itu apa?
Itu adalah hilangnya sensasi pengecapan.
Nah, jadi orang dengan COVID dan anosmia
Biasanya keluhannya bukan cuma
Dok, saya tidak bisa mencium, tapi juga dok, saya kok makan rasanya nggak enak ya.
Nah, itu dia sudah tidak bisa mengecap rasa manis, asin, pahit, dan asam.
Jadi rasanya nggak enak mulutnya.
Selain itu, pada kasus flu, hilangnya daya penciuman terjadi karena peradangan pada selaput lendir.
Serta hidung dan saluran nafas yang tersumbat.
Pada penderita COVID-19, anosmia bisa berlangsung lama.
Sedangkan penderita flu akan kembali normal.
Gejala anosmia dapat diminimalkan dengan berbagai cara.
Kemudian bisa dibeli bebas tanpa resep dokter.
Nah, cuci hidung itu berfungsi untuk menurunkan beban mekanik hidung kita.
Dalam artian hidung kita kan kita bawa ke mana-mana ya.
Dia seperti cerobong asap terbuka, kita menghirup macam-macam.
Dari mulai polusi, virus, bakteri, debu ya.
Sehingga kita dengan cuci itu membilas partikel.
Ke hidung, sehingga menurunkan beban hidung itu sendiri.
Sebagai orang mungkin tak bisa membedakan gejala COVID-19 dengan flu.
Untuk itu, pemeriksaan diri ke fasilitas kesehatan terdekat penting dilakukan agar lebih cepat terdeteksi.
Apakah yang dialami gejala COVID-19 atau alergi biasa.
Radi Putrama, Jakarta.